Jumlah wisatawan domestik yang berkunjung ke Pulau Dewata pada libur panjang Isra Mi'raj menembus angka 10.000 orang per hari.
Objek wisata alam dan satwa menjadi pilihan wisatawan yang berlibur bersama keluarga.
Lantaran lebih nyaman dan tidak menimbulkan kerumunan.
Jumlah penumpang di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali pada libur panjang peringatan Isra Mi'raj 26 dan 27 Februari 2022 mengalami lonjakan signifikan.
Berdasarkan data dari Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali, peningkatan jumlah penumpang sudah terjadi pada 25 hingga 27 Februari dengan rata-rata pengunjung yang datang mencapai 10.000 orang per hari.
Penumpang didominasi wisatawan domestik dari berbagai kota besar di tanah air yang hendak berlibur.
Sementara itu, objek wisata di Bali yang banyak diminati pada libur Isra Mi'raj kali ini di antaranya wisata alam dan satwa.
Jumlah pengunjung objek wisata Taman Burung di kawasan Gianyar, Bali.
Bahkan meningkat di atas 20% dibanding pada hari biasa yang hanya berkisar 100 orang per hari.
Oke, peningkatan pengunjung untuk libur kali ini, Isra Miraj kali ini lumayan banyak, lumayan sekitar di atas 20% untuk pengunjungnya kenaikannya.
Dan untuk protokol kesehatan kita masih juga melakukan protokol kesehatan seperti biasa.
Pengunjung pada umumnya memilih objek wisata alam lantaran suasananya yang nyaman dan lebih aman karena tidak terlalu padat pengunjung.
Lumayan rame ya, Pak ya.
Ya, masih protokolnya masih tetap jalan.
Kemungkinan di tempat-tempat lain agak ramai, kalau di sini saya rasa lebih sepi tempatnya, nggak terlalu banyak orang.
Pihak bandara memperkirakan jumlah penumpang yang datang ke Bali melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai masih akan terus bertambah hingga menjelang perayaan Nyepi 3 Maret mendatang.
Pada umumnya mereka terdiri atas warga Bali yang pulang untuk merayakan Nyepi di Bali.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Gianyar, Bali.